Panitia Reuni 212 telah mendirikan panggung utama di lapangan Monas, Jakarta.
Panggung bertuliskan Reuni Akbar Mujahid 212 2019 itu untuk menyambut acara yang digelar 2 Desember 2019 besok.
Sejumlah tenda juga tengah dibangun oleh para pekerja.
Tenda itu terdiri dari tenda medis, media center, tenda VIP, dan juga logistik.
Persiapan reuni 212 ini telah dilakukan sejak Sabtu malam 30 November.
Minggu pagi para pekerja hanya melakukan persiapan akhir seperti pengerjaan pagar pembatas di sekeliling tenda.
Sementara itu pengamanan di kawasan Monas masih normal.
Masyarakat juga bebas melakukan aktivitas olahraga seperti hari-hari biasa.
Dan untuk mengelaborasi lebih jauh,
Jelang reuni 212 besok, kita akan bergabung dengan koresponden CNN Indonesia Daruli Kurniawan di kawasan Monas, Jakarta.
Ruli, selamat malam.
Jadi secara keseluruhan ya dari yang Anda pantau di sana,
Sudah seberapa siap sebetulnya acara untuk reuni 212 besok secara teknis dan juga non teknis?
Bagaimana persiapan sampai dengan malam hari ini?
Ya, selamat malam Reinhard. Saya bisa elaborasi.
Sebenarnya seperti apa situasi di
Silang Monas pada malam hari ini terkait dengan agenda ataupun Reuni Akbar Mujahid 212 2019 ini.
Anda bisa lihat di belakang saya, ini adalah sudah berdiri.
Hingga saat ini adalah dua panggung utama.
Di mana nampaknya panitia masih akan mendirikan satu panggung utama lagi yang berada di sebelah kanan.
Di mana nanti panggung tengah ini akan menjadi sentral dari acara yang akan dilaksanakan pada pukul 2 dini hari besok hingga pukul 8 pagi.
Di sebelah kirinya itu informasinya akan dijadikan panggung untuk tamu tamu yang lain.
Sebenarnya panggung di sebelah kanan yang akan didirikan ini adalah panggung yang diperuntukkan untuk tokoh-tokoh ustazah.
Ataupun tokoh-tokoh wanita yang juga nanti akan memberikan ceramahnya ataupun panduannya kepada para jamaah perempuan yang hadir pada malam hari ini.
Dan Anda lihat di belakang saya di depan panggung utama memang baru saja selesai dilaksanakan sholat Isya berjamaah.
Oleh baik dari panitia, baik dari laskar, baik dari para relawan dan juga peserta yang sudah hadir sejak maghrib tadi.
Dan kalau saya bisa katakan memang hingga saat ini masih belum terlihat adanya eskalasi penambahan peserta.
Ataupun masa yang datang ke acara Reuni Akbar Mujahid 212 2019 ini.
Karena memang acara akan mulai dilaksanakan.
Pada pukul 2 dini hari nanti.
Di mana rangkaian acaranya pada pukul 2 dini hari nanti akan ada sholat tahajud bersama berjamaah.
Dan kemudian dilanjutkan dengan muhasabah, akan ada zikir di sana, akan ada doa bersama di sana, dan juga nanti akan ada sholat subuh berjamaah.
Dan di belakang tenda utama atau panggung utama ini sudah berdiri juga tenda-tenda.
Di mana itu ada tenda-tenda VIP, juga tenda-tenda untuk medis dan juga beberapa tenda-tenda teknis lainnya.
Sudah juga mulai sudah dipergunakan oleh panitia.
Dan tidak hanya yang ada di depan, di belakang saya ini sendiri, bahkan di sekitar wilayah Silang Monas ini juga.
Sudah berdiri banyak sekali tenda tenda kecil oleh para relawan.
Di mana para relawan ini sejak siang sore hari tadi saya melihat mereka menyediakan logistik.
Baik itu minuman, baik itu makanan ataupun cemilan kepada para panitia.
Ataupun para peserta yang sudah hadir ataupun juga akan hadir.
Di mana logistik ini diberikan oleh para relawan dari sore hari tadi hingga besok pagi.
dan kalau kita melihat memang hingga sekarang kita masih
Terus menunggu, panitia terus menunggu datangnya para peserta untuk bisa melaksanakan jalannya.
Reuni Akbar 212 esok atau dini hari nanti.
Dan kalau melihat situasi di Silang Monas ini memang saya belum melihat banyak sekali.
Belum terlihat adanya pengamanan yang cukup signifikan.
Nampaknya juga tadi sesuai dengan bagaimana pernyataan dari pihak kepolisian.
Yang mengatakan bahwa tidak ada penambahan yang secara signifikan terkait dengan acara ini.
Dan bahkan tidak ada pengalian arus lalu lintas.
Adanya acara Reuni Akbar 212 ini sendiri.
Dan berikut adalah petikan wawancara saya dengan Kabid Humas Polda Metro Jaya.
TNI Polri, kekuatan semua 9.023 personel yang kita lakukan apel pada saat ini.
Nanti akan beberapa dari personil nanti akan menempati 7 sektor yang kita siapkan.
Kesemuanya adalah bentuk pelayanan, pelayanan biasa sebenarnya.
Semua kegiatan masyarakat, apa pun dan di mana pun.
Polri dan TNI siap untuk membantu pelayanannya.
Jadi sifatnya seperti apa disampaikan tadi Pak Wakapolda.
Bahwa memang kita ini melayani masyarakat.
Kita melayani masyarakat dalam bentuk menyiapkan pengamanan.
Dan juga kalau perlu memang harus dengan pengawalan, kita lakukan pengawalan.
Bahkan sampai dengan titik terakhir nanti, pada saat pembubaran nanti akan kita kawal.
Sampai kembali ke tempatnya masing-masing.
Iya, selain tadi panggung utama sudah didirikan.
Juga panitia sekarang sedang mempersiapkan tata cahaya ataupun lighting.
Di sekitar lokasi utama Reuni Akbar 12 ini sendiri.
Bukan tadi juga masih ada beberapa panitia yang masih bisa dikatakan membuat barisan-barisan saf.
Untuk dilaksanakannya sholat tahajud ataupun sholat subuh berjamaah nanti.
Dan harap kita sama-sama dengan acara ini bahwa acara reuni Akbar 212 ini bisa berjalan dengan damai.
Dengan lancar, dengan aman, tidak ada friksi.
Dan harapannya acara ini bisa menjadi sebuah acara yang lebih mempersatukan umat di Indonesia.
Kembali ke Anda, Reinhardt.
Baik, terima kasih Ruli Kurniawan untuk informasi Anda terkait dengan persiapan jelang reuni Akbar 2.
Ruli Kurniawan, koresponden CNN Indonesia.
Ya, reuni 212 akan dilaksanakan besok di Monas, Jakarta sebagai sebuah kekuatan kelompok massa.
Reuni 212 tahun ini dinilai sebagian pengamat kehilangan panggung dan juga relevansinya.
Reuni besok adalah agenda besar pertama kelompok 212 setelah Prabowo dan juga gerbongnya.
Yang selama ini mereka sokong berpindah haluan dan bergabung dengan pemerintah Jokowi.
Benarkah reuni 212 kehilangan daya tarik usai tidak ada lagi panggung politik?
Bagaimana kemudian eksistensi kelompok ini ke depan?
Kita akan bahas malam hari ini dengan narasumber sudah hadir di studio.
Ada Bang Adi Prayitno, Direktur Eksekutif dari Parameter Politik Indonesia.
Bang Adi, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir Bang Adi Praitno.
Kami juga masih menunggu kedatangan dari Pak Awit Masyuri, Ketua Panitia Reuni Akbar Mujahid 212.
Yang sudah terkonfirmasi.
Masih akan bergabung bersama dengan kami.
Namun masih kami tunggu di studio sampai dengan malam hari ini.
saya ke bang adi praitno terlebih dahulu
Bang Adi, bagaimana Anda membaca acara reuni 212 besok ini?
Karena ada yang menganggap bahwa kemudian reuni ini sudah agak agak kehilangan pamornya lagi.
Sudah kehilangan panggung politik.
Benarkah demikian bahwa tampaknya reuni besok tidak akan lebih besar daripada acara-acara sebelumnya?
Karena mungkin tidak ada lagi panggung politik yang kemudian bisa membesarkan acara reuni 212 besok.
Ya, kalau melihat kecenderungannya memang alumni 212 ini nyaris kehilangan relevansi dan korelasinya.
Pertama, pemilu sudah usai, panggung politik sudah tidak ada.
Yang kedua, simbol oposisi Prabowo sudah bergabung dengan Pak Jokowi.
Sementara Jokowi saat ini kira kira begitu menjadi bagian penting yang kemudian tidak bisa dikritik oleh 212.
Yang ketiga adalah Habib Rizik yang tidak tinggal di Indonesia.
Tiga hal ini yang sebenarnya membuat 212 ini nyaris kehilangan suara.
Nyaris kehilangan panggung. Apalagi misalnya 212 ini tidak pernah merespon.
Isu isu yang sifatnya aktual yang terkait dengan agenda agenda demokratisasi, agenda agenda reformasi.
Nyaris kita tidak pernah mendengar misalnya satu, apa pendapat teman teman 212 terkait dengan jabatan presiden tiga periode.
Terkait dengan amandemen terbatas, terkait dengan pilkada yang kemungkinan tidak langsung akan dipilih oleh DPRD.
Hal hal yang seperti ini yang sebenarnya tidak direspon yang membuat dalam perkembangannya.
Ini nyaris kehilangan subtansi dan pergerangannya.
Jadi alumni pertemuan besok ini adalah sebagai upaya satu, dia ingin merawat stamina gerakan. Publik ingin diajak kepada satu romantisme.
Bahwa 212 ini adalah satu gerakan politik yang luar biasa.
Mampu menjunggalkan kekuatan politik di Pilkada Jakarta yang disebut dengan perista agama dengan Pak Ahok.
Yang ketiga, yang paling penting adalah mereka ingin menunjukkan tanpa Habib Rizik pun mereka masih solid. Kan begitu sebenarnya.
Menunjukkan eksistensi sebetulnya ya.
Menunjukkan eksistensi karena relevansinya sudah nggak ada.
Tidak ada penista agama, pilpres sudah nggak ada. Prabowo selama ini yang menjadi bagian dari kanal politik mereka juga sudah menjadi bagian dari Jokowi.
Jadi apa yang kemudian bisa di endorse kepada publik?
Dampaknya ketika Pak Prabowo bergabung ke pemerintah itu sebetulnya cukup besar terhadap eksistensi dari kelompok 212 ini.
Betul, dan kalau mau kita tracking, nyaris tidak ada partai politik ataupun tokoh saat ini yang mau dikait kaitkan dengan satu dua.
Itulah yang kemudian menurut saya ketika semua usai, kontestasi selesai, isu isu pilpres juga sudah tidak ada.
Maka 212 ini nyaris dia seperti anak yatim piatu, tak punya teman, tidak punya partner yang kemudian dia inline untuk agenda agenda politik ke depannya.
Maka 212 besok adalah satu momentum untuk mensolidasi kembali apakah satu gerakan ini tetap diminati oleh rakyat atau tidak.
Yang kedua, apakah akan memunculkan sentimen keagamaan?

Kelompok Islam tertentu yang dianggap sebagai kelompok oposisi yang selama ini berjarak dengan pemerintah.
Kan itu pesan pesan politiknya.
Kalau survei kita kemarin kan menunjukkan.
Reuni semacam ini sudah tidak penting.
Untuk apa lagi?
Kalaupun toh ingin menunjukkan eksistensi 212, baiknya memang membuat sesuatu yang konkret bagi rakyat.
Satu, bikin pendidikan murah.
Bikin institusi institusi yang bisa diakses oleh kelompok miskin, kelompok kaum papa gitu yang selama ini agak susah untuk sekolah.
Yang kedua, bikin rumah sakit murah.
Ataupun membantu langsung membuka akses jalur pekerjaan dan seterusnya.
Ini akan kelihatan.
Isu isu aktual sebetulnya ya.
Kan rakyat tidak terlampau peduli sebenarnya dengan 212.
Rakyat juga tidak terlampau peduli apakah Habib Rizik atau pulang.
Orang ingin bagaimana besok bisa kerja dan bisa makan.
Oke, sebelum kita masuk ke hasil surveinya parameter politik Indonesia, Bang Adi Prayitno.
Tapi kan meskipun katakanlah Prabowo sudah bergabung ke pemerintahan.
Atau tadi Anda katakan sudah hampir nyaris kehilangan panggung begitu ya.
Tapi kan secara sikap sebetulnya kelompok ini kita bisa kelompokkan sebagai kekuatan oposisi non parlemen kan.
Tapi kan tetap saja bahwa tampak tampaknya mereka memposisikan diri tetap menjadi oposisinya Pak Jokowi begitu.
Apakah ini tidak cukup kuat untuk bisa mendongkrak lagi besarnya minat publik terhadap 212 ini?
Ya, kalau melihat fashionnya tentu 212 ini adalah opposite, oposisi terhadap pemerintah.
Itu memang sejak awal mereka dakwakan.
Bahwa mereka akan terus mengkritik kebijakan kebijakan Jokowi, terutama terkait dengan isu isu agama Islam yang selalu dianggap dikriminalisasi.
Tapi yang paling penting ingat mas, dulu 212 ini besar karena memang begitu banyak irisan kader kader partai yang tergabung dalam Prabowo ikut serta.
Ada kader PKS, ada kader PAN, di situ ada juga kader Demokrat, bahkan ada kader Gerindra.
Ketika semua partai politik menjaga jarak dengan satu dua.
Di sinilah kemudian akan diuji apakah besok yang ikut reuni itu sebanyak pada sebelumnya.
Apakah 7 juta, 3 juta, dan seterusnya.
Jangan jangan hanya ribuan jumlahnya.
Ini juga tidak bisa dibaca secara linear.
Saya membaca besok masanya tidak akan sebesar seperti periode sebelumnya.
Karena ingat 212 dulu itu adalah satu instrumen perlawanan politik.
Satu melawan Ahok, yang kedua melawan Jokowi.
Jadi orang-orang yang ingin melawan Jokowi, melawan Ahok, melawan pemimpin.
Bergabung ke dalam kelompok.
Tapi setelah semuanya usai, pilpres sudah selesai, simbol oposisi menyatu dalam satu kolam koalisinya Jokowi.
Ini tidak ada relevansinya.
Ini yang saya baca bahwa reuni 212 tujuannya satu.
Ingin merawat stamina gerakan.
Supaya diingat oleh publik bahwa mereka ini adalah satu kelompok politik yang layak diperhitungkan.
Yang bisa memobilisir jumlah massa turun ke jalan.
Di tengah misalnya orang aktif di medsos dan nggak mau demonstrasi.
Maka satu satunya yang bisa dilihat yang aktif turun ke jalan adalah.
Just merawat stamina gerakan.
Itu aja yang saya tangkap selebihnya.
Itu yang tadi Anda katakan bahwa panggung politiknya sudah hilang.
Sehingga kemudian tidak akan lebih besar dibanding aksi aksi ataupun reuni reuni di tahun tahun sebelumnya.
Karena ada irisan politik di dalamnya ya.
Dan saya membaca kalau 212 ingin tetap eksis dan diterima oleh rakyat.
Isunya jangan hanya isu isu yang sifatnya parsial dan artikular.

Bikinlah isu dan momentum baru yang berkaitan langsung dengan situasi politik saat ini.
Syukur kalau bicara tentang ekonomi.
Terus terusan misalnya mendesak pemerintah.
Desak terus pemerintah.
Yang kedua yang saya sebut isu isu demokratisasi dan reformasi.
Teman teman 12 juga harus engage dan terlibat dong.
Apa komentarnya dengan kecenderungan politik kita yang agak setback ke belakang?
semua ingin dikembalikan ke belakang
Semua ingin dikembalikan kepada MPR.
Semua ingin dikembalikan kepala kepala daerah.
Harus punya momentum.
Harus punya panggung baru yang dia buat.
Yang kebetulan saat ini sedang ramai dibicarakan oleh kelompok.
Kalau itu diikuti bisa jadi kemudian peminatnya juga tidak berkurang begitu ya.
Artinya peminat kelompok 212 selama ini kan segmentasinya adalah kelompok agama.
Dan agak berjauhan dengan kelompok aktivis kiri.
Kalau isunya mainkan ekonomi.
Mainkan isu isu tentang demokrasi.
Demokratisasi dan reformasi.
Tentu kelompok yang selama ini cukup liberal.
Menjunjung tinggi semangat reformasi dan demokrasi.
Bisa menjadi bagian dari 212.
Ini yang saya kira bahwa dalam logika political movement.
Gerakan sosial seperti 212.
Kalau momentum sudah tidak ada.
Kalau aktornya sudah tidak kelihatan greget.
Maka dia harus menciptakan momentum momentum baru.
Tapi begini Bang Adi Prayitno.
Mungkin tidak bahwa tidak bermain di ranah-ranah isu-isu yang sebetulnya demokrasi.
Berkaitan dengan apa.
Kesejahteraan masyarakat dan sebagainya.
Ini bisa jadi menjadi satu memang strategi.
Dari kelompok ini.
Karena memang mereka sejak awal bergerak di isu isu parsial.
Ini kemudian yang terus dikelola.
Mungkin tidak itu memang menjadi bagian yang memang kita bermain di ranah ini.
Sehingga tidak masuk ke ranah ranah yang lain.
Kalau hanya memainkan isu isu yang sifatnya parsial.
Ini teman teman 212 ini hanya memainkan satu kolam kecil.
Tapi tidak memperluas ceruk.
Bagaimana basis masa pendukungnya itu akan bertambah.
Kalau lihat temuan kita misalnya.
Orang yang memiliki irisan sehati dengan 212 jumlahnya nggak besar kok.
Dan itu aja yang diobok obok gitu.
Makanya ceruk apa namanya segmentasi yang kemudian mendapatkan simpati.
Harus luas dong.
Kelompok aktivis, kelompok buruh, kelompok mahasiswa.
Makanya isunya kemudian harus ditambah.
Selain isu agama.
Maka isu lainnya ada ekonomi, ada politik.
Agenda agenda reformasi yang belakangan memang terancam gitu loh mas.
Ini yang saya kira bahwa 212 tidak bisa terus hanya menggunakan jargon jargon agama.
Kelebihan dari 212 adalah kemampuan mobilisir orang tumpah ruah ke jalanan.
Satu hal yang nyaris tidak pernah bisa dilakukan oleh partai politik sekali.
Itu jelas ya Bang Adi Praetno.
Kemampuan yang memang mereka bisa lakukan itu.
Di tengah orang yang lebih asyik main medsos.
Protesnya lewat medsos. 212.

Mampu mengkapitalisasi semua political resourcesnya untuk turun tumpah ke jalanan.
Ini yang sebenarnya nyaris tidak dimiliki oleh siapa pun.
Aktivis nggak punya.
Kampus juga nggak punya.
Bahkan partai politik pun mengajak kader kadernya tumpah ruah di Monas.
Itu bukan perkara gampang.
Hanya 212 yang melakukan itu.
Kalau ini yang kemudian dirawat stamina nya.
Isunya juga inline dengan kebutuhan kebutuhan rakyat saat ini.
Isu isu yang kemudian berkembang sejalan dengan nafas demokratisasi.
Ceruk itu bisa bertambah sebetulnya.
Ini yang harus dilihat sebagai kesempatan membangun momentum politik yang saat ini agak sedikit lepas.
Diperhatikan oleh.
Pada level konkret sebenarnya.
Kalau hanya demonstrasi, kalau hanya reuni.
Tentu 212 ini hanya sebatas gerombolan.
Dia hanya sekumpulan orang orang.
Tapi tidak melahirkan satu edukasi apa pun.
Yang bisa diakses oleh kelompok kelompok miskin.
Coba bikin rumah sakit yang bisa membantu kelompok kelompok miskin.
Artinya bahwa ada muara muara politik yang kemudian dianggap sebagai kebutuhan dasar oleh publik yang yang bisa digelayutkan kepada kelompok 212. lebih real sebetulnya,
Orang kan bosan juga kalau diajak temo terus.
Mereka habis demo pusing harus kerja di mana.
Mereka habis demo juga pusing bagaimana sekolahkan anak.
Tapi apa sih kelebihan lain Bang Adi Prayitno dari kelompok ini?
Sebetulnya selain bisa mengerahkan massa sedemikian banyak ke tumpah ruah.
Ya tentu mereka sudah memiliki satu jejaring aktivis di berbagai tempat.
Yang mereka bisa gerakkan dalam kondisi yang cukup simultan.
Dalam kondisi yang dalam hitungan detik sekalipun mereka solid.
Tapi sampai kapan soliditas ini akan diuji?
Momentum sudah ada, panggung politik sudah nggak ada.
Bahkan tokohnya seperti Habib Rizik juga sudah mulai tidak ada di Indonesia.
Karena itulah dalam logika.
Gerakan sosial harus ada momentum baru yang dia ciptakan.
Yang inline dengan kebutuhan rakyat.
Dan itu belum ada sampai hari ini?
Oke, hasil surveinya Bang Adi Praitno dan parameter politik Indonesia mengatakan salah satunya misalnya.
Mendukung atau tidak mendukung jika kelompok Islam melakukan aksi seperti aksi 212?
Bang Adi Prayitno soal hasil ataupun survei-survei yang dilakukan oleh Parameter Politik Indonesia. Usai jeda, kami akan segera kembali sesaat lagi. Ya, kita masih bicara soal 212 reuni, apakah masih ada yang meminati kira-kira begitu. Tadi Bang Adi Prayitno, pengamat politik yang juga dari Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia sudah menjelaskan apa kemudian yang menjadi faktor-faktor atau variabel-variabel bahwa 212 ini bisa jadi kemudian kehilangan pamornya lagi atau kehilangan panggungnya lagi karena hanya bermain pada tataran isu yang sama ya, Bang Adi Prayitno, tidak ada pembaruan-pembaruan ataupun karena momentum politik tidak selalu ada. Sementara isu setiap hari tentu selalu ada dan ini bisa kemudian digunakan, diadvokasi sebetulnya oleh kelompok-kelompok termasuk seperti kelompok 212. Ada temuan-temuan menarik yang dilakukan lewat survei dari Parameter Politik Indonesia. Kita lihat.
Bisa tampilkan juga di layar misalnya soal setuju dengan aksi 212. Kita lihat apa temuan dari Bang Adi Prayitno dan juga kawan-kawan. Ini di belakang ya Bang Adi Prayitno, mungkin bisa jelaskan. Mendukung 32,5%, tidak mendukung atau oke setuju dulu, setuju 19,6%, tidak setuju 50,3%, tidak menjawab 30 sekian persen. Tidak setuju tinggi juga ini Bang Adi Prayitno. Ini bagaimana penjelasannya? Kan pertanyaan mendasar yang kita sampaikan kepada publik, apakah gerakan seperti GNPF, alumni 212 ini akan mengancam demokrasi atau tidak? Mayoritas mereka mengatakan tidak. Tidak ya. Karena ini adalah bagian dari kebebasan.
Kalau terus terusan demonstrasi dilakukan, ini justru akan memancing luka lama yang sebenarnya secara perlahan sudah dikubur di level grassroot.
Itu artinya ketika ada reuni 212 besok, secara tidak langsung membangkitkan luka lama misalnya tentang pilkada.
Tentang pilpres yang baru selesai, bahwa ada satu pertentangan yang nggak sudah usai.
Karena satu isu yang harus kita yakini bahwa yang selalu dibuka oleh teman teman 212 adalah kriminalisasi ulama tentang penista agama.
Pak Ahok sekarang menjadi lingkaran penting BUMN.
Ini yang membuat kenapa banyak masyarakat yang cenderung tidak setuju demo reuni itu terus dilakukan secara intensif.
Bukan untuk menolak demonstrasi, bukan.
Tapi sekedar untuk menjaga kondisivitas koalisi saat ini.
Kalaupun toh ingin protes, kalaupun toh ingin menyampaikan feedback terhadap Pak Jokowi.
Ada hal lain yang sebenarnya bisa dilakukan.
Karena gerakan massa semacam ini secara tidak langsung menantang dan memprovokasi.
Terhadap pihak pihak yang selama ini cukup resisten terhadap 212.
Makanya kemudian kecenderungannya ingin menolak aksi demonstrasi di situ, Mas.
Bukan ingin melawan mereka berdemonstrasi.
Kalau dalam bingkai demokrasi fine fine saja sebetulnya.
Karena ini bagian dari aspirasi.
Tapi kemudian kalau isinya begitu ya, konteksnya ya sebetulnya ya, Bang Adi Prayitno ya.
Karena reuni ini memprovokasi secara tidak langsung.
Membangkitkan memori lama tentang hal ihwal.
Asbabun nuzul kenapa 212 ini lahir.
Melawan penista agama.
Apalagi misalnya teman teman 212 cukup lantang dan keras menolak Ahok menjadi bagian dari BUMN.
Jadi kita ingat juga Ahok ini nggak selesai.
Ahokersnya juga kuat.
Die hardnya juga kuat di mana mana.
Dengan adanya reuni semacam ini.
Secara tidak langsung akan memperkeras satu segmentasi.
Yang sebenarnya secara kondusif move on.
Kalau terus terusan ada reuni, maka Ahoker, diehartnya Akor.
Secara perlahan juga akan menguat gitu loh mas.
Ini yang akan membuat rekonsiliasi secara nasional.
Nggak kunjung usai.
Apa? Publik sudah di titik jenuhkah kalau bermain di isu lagi atau apa sebetulnya?
Itulah yang saya bilang di temuan saya.
Jenuh sebenarnya dengan isu semacam ini.
Ketika ada temuan lain yang mengatakan apakah setuju Habib Rizik dipulangkan ke Indonesia?
Iya, memang mayoritas setuju.
Tapi yang paling banyak mereka nggak terlampau peduli.
Karena kasus dan isu Habib Rizik nggak ada hubungannya dengan kehidupan mereka saat ini, Mas.
Kita bergeser lagi ke hasil survei yang lain.
karena ada beberapa sebetulnya tapi kita tampilkan beberapa saja

Mendukung dan juga tidak mendukung.
Jika kelompok Islam melakukan aksi seperti aksi 2.
Nah, ini hasilnya, Bang Adi Praetno.
Mungkin bisa dijabarkan.
Mendukung, ini variabelnya mungkin masih berkesinambungan.
Tidak mendukung kenapa?
Seperti apa penjelasan dari Anda?
Ya, mendukung karena bagian dari kebebasan berekspresi.
Ya sah sah aja sih orang demo nggak perlu dibatasi.
Masih di bawah yang tidak mendukung.
Rata rata yang tidak mendukung aksi demonstrasi adalah mereka yang.
Menginginkan bahwa semua proses politik sudah selesai.
Pilpres sudah selesai.
Cebong kampret sudah menyatu.
Dua sudah menjadi bagian dalam satu koalisi.
Apalagi sih lah kira kira begitu.
Ini yang kemudian membuat kenapa banyak yang relatif tidak mendukung.
Aksi demonstrasi reuni 212 ini dilakukan.
Karena takut membangkitkan luka lama yang sebenarnya sudah kondusif.
Menganggap semua persoalan ini selesai.
Intinya yang tidak mendukung ini menginginkan.
Ada segala kerendahan hati dari siapa pun untuk win win solution.
Sudahlah, everything can happen.
Kita bicara dari awal kembali bagaimana merajut kebersamaan itu.
Itu yang kemudian saya tangkap sebenarnya dari teman teman survei.
Dan kita perdalam dengan diskusi diskusi lanjutan.
Tapi angkanya cukup tipis ya Bang Adi Praetno sebetulnya ya.
Antara mendukung dan juga tidak mendukung ini ya.
Karena memang opini publik cukup terbelah.
Tapi kalau kita rata rata dengan kecenderungannya banyak yang tidak menjawab.
Karena isu ini terlampau melelahkan.
Tidak ada ujungnya gitu loh.
Kalau kita perdalam dengan teman teman yang kenapa mereka nggak mau menjawab.
Lelah karena nggak ending.
Ending dari semua ini nggak jelas.
Kalau kemudian ada isu yang lain mungkin lain ceritanya begitu ya.
Ada isu-isu yang lebih faktual dan juga real lagi kepada masyarakat.
Kita coba tanya isu apa sebetulnya yang besok atau apa yang akan di.
Konteks apa kemudian dalam reuni besok yang akan dibawa?
Kita akan undang Pak Awid Masyuri, Ketua Panitia Reuni Akbar Mujahid 212.
Yang sudah hadir di studio pada malam hari ini.
Silakan Pak Awid mungkin bisa sambil jalan dan juga bergabung bersama dengan kami.
Terima kasih karena sudah meluangkan waktu.
Baik, baik, Pak Awid silakan duduk.
Tadi Bang Adi Praetno sudah menjelaskan banyak hal soal kemudian bacaan politik dan juga hasil survei.
Terkait dengan acara reuni 212 besok.
Ada yang menganggap bahwa besok itu jumlahnya mungkin tidak akan lebih besar daripada reuni-reuni sebelumnya.
Karena kehilangan panggung politik dan lain sebagainya.
Nah, kalau besok sebetulnya Pak Awid.
Dari panitia 212 reuni besok.
Konteks yang akan dibawa apa?
Apa yang akan.
Mungkin gambaran mudahnya akan.
Seperti apa besok acara reuni 212 ini yang akan dilakukan pada besok ini?
Yang sering kita sampaikan adalah untuk menjaga persatuan.
Daripada umat Islam.
Yang lebih internal ya.
Lalu kemudian Persatuan Indonesia.
Dan ini kan mengamalkan sila ketiga.
Ya, walaupun di 2016 lalu kan ada peristiwa ya.
Kita tahu itu tentang Ahok.
Nah, lalu kemudian di 2018 kemarin ada Pilpres.
Nah, artinya di 2019 ini kami akan kembali gitu.
Mempersatukan semua komponen bangsa.
Untuk menjaga daripada kedaulatan negara kita.
Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Jadi kalau ada yang mengatakan bahwa semuanya udah tuntas, sudah selesai.
Masih banyak PR.
Negara kita ini masih banyak. Nah, PR.
nah pr apa yang besok akan mau dibawa dalam reuni dua ratus dua belas
Contohnya seperti penistaan agama deh.
Ya, penistaan agama.
Kita anggap kan kita berharap udah selesai.
Jangan ada lagi penistaan terhadap agama apa pun.
Nah, garis bawah ini.
Agama apa pun termasuk agama Islam.
Tapi faktanya sekarang kan muncul lagi.
Ada Abu Janda di sana.
Ada Ade Armando di sana.
Kemudian Bu Sukmawati.
Yang membandingkan Nabi Muhammad dengan Bung Karno.
Bahkan yang terbaru nih Gus Muwafiq dari NU.
Dia mengatakan bahwa Nabi Muhammad itu kecilnya dekil.
Karena diurus oleh kakeknya.
Jadi ini sesuatu yang gimana ya?
Yang artinya nggak selesai-selesai gitu kan.
Jadi karena aksinya ada, ya reaksi ada.
Kira-kira seperti itu.
Nah, lalu kemudian kalau misalkan mau bicara tentang ini mungkin gimana ya?
Politik kan sudah selesai.
Pilpres sudah selesai, sudah berakhir.
Yang namanya politik nggak akan selesai selama negara ini masih ada.
Cuman permasalahannya adalah.
Kita lebih menekankan untuk menjaga persatuan dan kesatuan.
Kalau 01, 02 sudah bersatu.
Itu kan bersatu dalam kekuasaan.
Nah kan gitu.
Ini kita bersatunya umat nih.
Dan salah satu instrumennya adalah masih soal penistaan agama.
Lalu kemudian kita juga menyikapi daripada problem-problem negara yang memang juga banyak.
Seperti misalkan BPJS yang naik dan lain sebagainya.
Ini kan perlu juga disoroti.
Tadi ada challenge sebetulnya dari Bang Adi Praitno yang tadi mengatakan.
Kalau kemudian kelompok 212 ini mungkin berada atau bermain pada.
Atau mengikuti isu ya.
Bang Adi Praetno misalnya terhadap isu-isu yang lebih dekat dengan masyarakat.
Mungkin bisa menambah ceruknya lebih besar begitu.
Terhadap publik yang kecewa dengan pemerintahan misalnya seperti itu.
Mengapa kemudian masih pada tataran apa ya?
Ada isu-isu penistaan agama.
Apakah memang ini yang memang menjadi advokasi utama atau seperti apa sih?
Ini pilpres kemarin kan terbelah banget.
Anak bangsa terbelah banget.
Jadi kita rasakan luar biasa.
Ada istilah cebong kampret gitu kan.
Nah, kita ini ingin menyatukan lah intinya.
Satukan aja dulu gitu ya.
Jadi artinya kita satukan rakyat, satukan umat.
Nanti dengan sendirinya kita juga berjalan.
Kalau misalkan apa apa yang dilakukan oleh pemerintah.
Kita anggap mengecewakan rakyat.
Nanti kita bersama-sama akan mengkritisi itu semua.
Nah, yang penting motivasi daripada 212 ini adalah menjaga ukhuwahnya dulu.
Menjaga persatuannya dulu.
Jadi nggak usah dikhawatirkan, nggak usah ditakutkan gitu.
Kita juga mengadakan reuni ini juga nggak pernah ada anarkis dari mulai 2016 ya.
Itu masih aksi bela Islam.

Dan ini yang ketiga, reuni.
Jadi aman, tenang.
Bahkan rumput pun tidak ada yang terinjak.
Jadi nggak perlulah berlebihan mengkhawatirkan adanya reuni 212.
Jadi tujuan utamanya adalah?
Tujuan utama tadi.
Kita bersatu untuk bangsa Indonesia dan negara Indonesia.
Tadi saya sudah membahas dengan Bang Adi Prayitno soal kemudian hasil survei.
Atau temuan dari parameter politik Indonesia terkait dengan dukung atau tidak mendukung aksi ini.
Tadi sudah dijelaskan juga oleh Bang Adi Prayitno variable-variabelnya.
Mungkin bisa kita tampilkan lagi ya.
Agar kemudian Pak Awid bisa ikut menanggapi soal setuju dan juga mendukung terkait dengan aksi.
Bisa ditampilkan lagi di layar atau mungkin di plasma di belakang.
Agar kita bisa bahas lebih dalam lagi.
Nah ini adalah persepsi terhadap kelompok Islam kanan.
Ini mendukung dan juga tidak mendukung ya.
Jika kelompok Islam melakukan aksi seperti aksi 212.
6% mendukung.

Tadi Bang Adi Praetno sudah menjelaskan.
Tanggapan Anda bagaimana Pak Awid soal temuan-temuan survei seperti ini?
Ya, ini kan namanya juga survei.
Dan saya sendiri kan nggak tahu surveinya seperti apa.
Terus siapa yang ditanya.
Sehingga muncul angka angka seperti ini.
Kita melihat dari mulai 2016 sendiri.
Itu tidak ada yang menduga.
Sampai jutaan umat rakyat bisa berkumpul seperti itu.
Nah, kalau 2018 kita jangan jadikan patokan lah.
Di situ ada reuni.
Dan di situ ada pilpres.
Nah, kalau untuk yang 2019 ini.
Ya, minimal target kita seperti yang awal.
Dan sudah banyak masuk laporan ke kami.
Saya selaku ketua panitia.
Alhamdulillah dari berbagai daerah sudah berdatangan.
Bahkan hotel-hotel saja sudah mulai penuh ini.
Jadi di sekitar Monas ini udah mulai banyak yang inilah ya.
Booking dan lain sebagainya.
Dan mereka sedang berjalan dari luar daerah ke Jakarta.
Oke, jadi tetap optimistis bahwa acara besok tidak kalah besar dengan reuni-reuni sebelumnya.
Insya Allah harapan kita tetap besar.
Bahkan kalau bisa lebih dari 2018.
Yang penting tadi motivasinya adalah bersatu rakyat Indonesia.
Untuk menjaga Indonesia.
Pak Awid, yang jelas kalau aksi besok ini adalah mungkin pertama kali sejak Pak Prabowo dan gerbongnya.
Yang sempat disokong juga oleh 212.
Bergabung ke pemerintahan.
Saya ingin tahu kemudian seberapa besar dampak itu terhadap pelaksanaan reuni besok.
Karena tadi kalau Bang Adi Praetno bacaan politiknya mengatakan endorse ya.
Dukungan dari partai politik di momentum reuni kemarin kemarin cukup besar terhadap mobilisasi massa yang terjadi.
Nah, ini dampaknya apa kalau kemudian agak agak kehilangan panggung politik katanya?
Tapi kita break dulu, Pak Awid dan juga Bang Adi Prayitno.
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
ya anda kembali bersama kami di prime news
Saya masih bersama dengan Pak Awit Masyuri, Ketua Panitia Reuni Akbar Mujahid 212, dan juga Bang Adi Prayitno dari Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia.
Saya ke Bang Adi Prayitno terlebih dahulu sambil Pak Awid mungkin agak istirahat sebentar.
Itu gitu ya Bang Adi Prayitno. Tujuannya adalah untuk persatuan Indonesia tadi dikatakan oleh Pak Wit.
Tanggapan Anda soal itu dan bagaimana kemudian 212 ini ke depan dari bencana itu seperti apa?
Ya tentu alasan apa pun yang menjadi dasar alumni 212 reuni besok, saya kira secara legal formal tidak ada persoalan.
Persatuan, menjaga uhuah, ataupun tetap ingin memberikan satu kritik terhadap Jokowi terhadap kebijakan kebijakan yang dianggap tidak berpihak terhadap umat Islam sah saja.
Tapi yang dibicarakan orang bukan itu lagi.
Apa urgensi, relevansi dan.
Kontribusi yang paling nyata yang akan diberikan oleh teman teman 212 terhadap persoalan persoalan yang sedang dihadapi begitu nyata oleh masyarakat saat ini.
Betul isu agama menjadi tetap seksi saat ini.
Apalagi misalnya Pak Apit tadi sudah menyebut ada Bu Rahmawati dan seterusnya.
Bu Sukmawati maksud saya, dan seterusnya dan seterusnya.
Itu fine, tapi segmentasi orang yang ngeh terhadap isu itu kan tidak terlampau banyak.
Makanya saya menyebutkan tadi bahwa besok reuni adalah ujian yang sesungguhnya.
Untuk menguji sejauh banyak teman teman alumni ini mampu mendatangkan orang sebanyak seperti yang sebelumnya.
karena punya kelebihan untuk itu tadi anda katakan
Betul, punya kelebihan itu.
Tapi pada saat yang bersamaan, ini kan tokoh tokoh politik agak sedikit menjaga jarak dengan 212 misalnya.
Sudah tak lagi ada Prabowo, sudah tak ada lagi Amin Rais misalnya.
Ketum ketum partai seperti PKS dan PAN sepertinya tidak datang.
Ini dulu mereka besar karena ada ketum ketum ini yang menjadi salah satu magnet bagi.
Itu banyak orang datang ke tempat itu.
Besok ini adalah ujian yang sesungguhnya apakah 212 melakukan reuni tanpa aktivis partai politik.
Tanpa figur figur penting partai akan sebesar pada periode sebelumnya 2018 atau 16.
Kalau selalu disebut 2016 itu besar, ingat itu momentum.
Semua orang misalnya sebel terhadap penista agama, mau petani, mau tukang becak datang ke Jakarta.
Tapi setelah penista agama itu tidak ada.
Maka kemudian orang kembali kepada barak masing masing, bekerja dengan aktivitasnya masing masing.
Inilah yang saya sebut bahwa besok adalah uji materi yang sesungguhnya.
Sejauh mana kekuatan yang dimiliki oleh 212 ini tetap kuat dan stamina tetap ajak.
Kan ini yang sebenarnya akan dilihat.
Yang kedua, kalau keinginan kita sebagai kelompok aktivis, kemudian yang cukup concern dengan isu isu demokratisasi.
Saya kira teman teman 212 sudah mulai bicara terhadap proses demokrasi yang agak berjalan jauh.
Mundur ke belakang.
Misalnya tentang MPR yang kemudian diperbolehkan untuk memilih presiden.
Tentang misalnya revisi undang undang terbatas tentang gbhn.
Misalnya juga tentang pilkada yang kemungkinan tidak langsung dan seterusnya.
Ini isu yang saya kira cukup seksi.
Jadi kalau besok orasinya isunya ini, saya kira kelompok-kelompok aktivis mahasiswa akan juga tertarik dengan 212 gitu.
Bikin kartu anggota, jangan-jangan kan begitu.
Karena sekarang tidak ada yang begitu lantang menyuarakan aspirasi itu.
Jadi kalau besok Ustadz Hafid ini misalnya menolak presiden tidak langsung atau pemilihan presiden tidak langsung ditolak.
Atau pilkada tidak langsung ditolak.
Ini akan menjadi isu menarik gitu loh, Mas. Yang tidak.
Publik akan kembali melihat kira kira begitu ya.
Betul. Ini sebagai upaya untuk melihat dan membuka peluang pasar dan segmen yang lain tertarik untuk menjadi bagian dari 212 itu.
Pak Awit, sebelum ke isu-isu yang tadi disinggung oleh Bang Adi Praitno.
Soal kemudian tidak ada tokoh-tokoh politik.
Termasuk ini adalah reuni pertama setelah Pak Prabowo dan Partai Gerindra bergabung ke pemerintahan.
Seberapa besar dampaknya itu terhadap besar atau tidaknya acara reuni dua.
Baik, jadi begini.
Sebetulnya kehadiran tokoh-tokoh partai politik ini kemarin.
2018. 2016 tuh nggak ada.
Itu tidak ada campur tangan partai politik.
Umat Islam, aktivis Islam khususnya dipimpin oleh Habib Rizik Syihab.
Hadirnya partai-partai politik ini kemarin pilpres saja 2008.
dua ribu enam belas kan ada momentum pilkada tapi kan pak awid
Ya, walaupun ada momentum pilkada, tapi tidak.
Tidak ada satu apa ya, ada satu kemunculan secara demonstratif, yaitu apa namanya tokoh-tokoh partai.
Bahkan Pak Anies saja nggak datang kok 2016 gitu kan.
Karena belum jadi apa-apa istilahnya.
Mulai mereka merapat, Pak Prabowo datang dan lain sebagainya.
Karena ada pilpres tadi.
Jadi pisahkan dulu nih.
Jadi berangkatnya 212 ini bukan tokoh partai politik yang membuat besar, itu bukan.
Jangan sampai lah bicara begitu.
Bahwa 2016 itu tidak ada campur tangan daripada tokoh-tokoh partai politik.
Ini murni aktivis Islam.
Ada Habib Rizieq, Ustadz Bachtiar Nasir, gitu kan, Zaitun Rasmin, para habaib dan sebagainya.
Karena penistaan agama.
Nah, munculnya orang partai politik 2000.
Nah, tadi ada yang menarik bahwa kenapa sih nggak diangkat isu-isu seperti pemilihan presiden yang secara langsung gitu kan.
Sekarang mau nggak pakai nggak langsung lagi gitu kan.
Ke MPR lagi dan sebagainya.
Ya tentu ini bisa juga menjadi sorotan lah buat kita.
Bahkan akhirnya kan publik melihat.
Begitu Pak Jokowi jadi presiden lagi.
Begini akhirnya gitu kan.
Mau ada wacana.
Pemilihan langsung dihentikan.
Jadi nanti ke MPR.
Kan kira-kira begitu.
Nah, biarlah masyarakat dan rakyat yang menilai.
Kira-kira seperti itu.
Jadi kita lebih ke konsolidasi.
Sekali lagi lebih ke konsolidasi internal umat Islam khususnya.
Dan rakyat Indonesia pada umumnya untuk menjaga persatuan.
Oke, jadi kalaupun tidak mengundang Pak Prabowo,
Tidak ada campur tangan tokoh tokoh politik lagi.
Anda melihat ini tidak berpengaruh cukup besar terhadap aksi ini?
Terhadap reuni ini.
Saya yakin tidak berpengaruh.
Artinya umat yang sudah terpatri dalam hatinya.
Untuk menghadiri 212 itu.
Mereka sudah jauh-jauh hari mengagendakan.
Artinya insya Allah besok kita lihat.
Jadi kalau sekarang banyak orang mempertimbangkan.
Ini besok kayaknya sedikit lah.
Kira-kira begitu yang datang.
Nggak seperti yang udah-udah.
Andai kata besok sukses.
seperti dua ribu enam belas atau dua ribu tujuh belas
bahkan seperti dua ribu dua puluh
Nah, itu pembuktian tadi.
Iya, harus kasih ini dong.
Kasih award kira-kira begitu.

212. Kalau orang ngetes itu berarti perhatian.
Artinya bahwa kita tidak lain tidak bukan.
Semua demi bangsa ini.
Artinya apa-apa yang dianggap nggak baik gitu.
Jadi bukan cuma 212 aja sebetulnya yang diberikan.
Apa namanya, tanggung jawab.
Bahkan kalau saya kesannya malah lucu gitu.
dua ratus dua belas yang nggak pernah nyari jabatan
Nggak pernah nyari kursi.
Sekarang tiba-tiba mau dikasih PR berbagai macam PR.
Lalu mereka-mereka yang dapat jabatan ini.
Kan kira-kira seperti KPK misalkan.
Tahu-tahu semuanya bergabung setuju.
Nah, ini jadi partai-partai pun perlu kita kritik.
Kira-kira seperti itu.
Ada tokoh-tokoh politik yang sudah terkonfirmasi hadir malam hari ini, Pak?
Baru satu yang saya tahu ya.
Beliau mau hadir karena beliau alumni.
Hadirnya beliau kan karena alumni.
Baru itu aja.
Yang lainnya saya belum dengar.
Jokowi nggak diundang itu.
Kita nggak undang secara khusus.
Ya mungkin ada salah satu kawan lah di kepengurusan.
Kemudian baru itu aja yang saya lihat.
termasuk pak prabowo juga tidak diundang ya pak
Secara khusus tidak.
Jadi kami itu membuka untuk semua.
Pokoknya yang merasa alumni.
Pak Jokowi alumni loh.
Kalau Pak Prabowo.
Saya juga hadir, Pak.
liputan waktu itu
Berarti alumni juga.
Intinya yang alumni silakan hadir.
Yang nggak alumni juga hadir.
Nah, mungkin antum nih kalau mau hadir.
Semualah kita ramaikan.
Masih ke Pak Awid.
Kalau kemudian dianggap bahwa reuni 212 atau kelompok 212 sudah kehilangan panggung politik.
Kehilangan momentum politik.
Kita kalau mau memainkan isu politik nggak hilang juga.

Akan ikut ke sana juga?
Ya artinya kalau kita mau memerankan itu kenapa tidak kan?
Cuman kan tadi saya katakan bahwa ini kita ingin menjaga konsolidasi dulu.
Kesatuan dan persatuan.
Kalau untuk urusan pilkada 2020, kita ini kan ada wadahnya.
Insya Allah nanti kita bisa gelar Ijtima Ulama kelima.
tujuannya tidak lain tidak bukan untuk dua ribu dua puluh
2020, kalau lebih 200 sekian pilkada di Indonesia ini.
Lalu kemudian nanti 2022 juga ada pilkada lagi, di antaranya DKI Jakarta.
Jangan-jangan ini konsolidasi buat pilkada juga?
Artinya kalau kita mau bahas itu kan bisa-bisa saja.
Tapi kita lebih mengedepankan untuk menjaga persatuan.
Karena ini kan habis pasca pilpres ya.
Yang tadi yang luar biasa.
Sampai benar-benar terbelah anak bangsa ini.
Maka kita memohon kepada Allah nih malam ini gitu kan.
Agar bangsa ini tetap betul-betul dijaga gitu.
Kalau ngomong persatuan, kenapa tidak semua orang diundang?
Jokowi diundang, Prabowo diundang.
Kelompok-kelompok yang dulu partai yang dukung Jokowi dan perlu diundang.
Termasuk Ahok saya kira diundang juga oke.
Kan Ahok sudah mendapatkan.
Mau kita keluarin surat undangan tuh berapa ribu undangan.
Ya artinya gini, ini saya ketua panitia.
Saya tidak memilah dan tidak memilih.
Artinya siapa pun yang mau hadir di reuni 212.
Tidak ada khusus untuk siapa, tidak ada.
Silahkan mau muslim mau non muslim.
Gitu kan, mau rakyat mau pejabat.
Silakan, yang alumni ataupun bukan alumni.
Terbuka. Kita untuk bangsa Indonesia.
Oke, oke. Singkat terakhir Bang Adi Prayitno.
Artinya kalau kemudian ada yang mengatakan bahwa ini agak agak kehilangan panggung politik.
Ketika panggung politik itu ada, mungkin lebih bisa jadi besar kembali atau bagaimana?
Saya sejak awal cukup istiqomah bahwa reuni 212, momentum pemulangan Habib Rizik.
Ini sebagai bagian untuk merawat stamina gerakan 212.
Suka tidak suka 212.
Ini sudah menjelma sebagai satu kekuatan politik yang sedang begitu banyak dibicarakan oleh publik.
Bukan hanya soal isu agama.
Setahu saya Ustadz, begitu banyak dalam pilkada kemarin.
Itu juga menyandingkan ini adalah calon kepala daerah yang didukung oleh habaib dan ulama.
Itu terjadi di mana mana.
Didukung oleh alumni 212 dan seterusnya.
Artinya ini bukan hanya reuni biasa.
Tapi adalah sebagai satu instrumen politik.
Yang kedua, kalau atas nama keindonesiaan, atas nama persatuan.
Kalau saya membayangkan.
Di situ ada semua partai politik yang dulu itu berseberangan keras.
Bahkan mungkin ada Ahok di sana.
Yang menjadi satu hal yang cukup ditentang oleh teman teman 212.
Itu kan atas nama keindonesiaan.
Bukankah Ahok sudah menjalani hukumannya 2 tahun?
Itu artinya semuanya harus dimulai dari awal.
Itulah yang kemudian menjadi pertanyaan publik.
Atas nama persatuan tapi tidak mengundang mereka.
Kita tunggu ya Pak Awi seperti apa acaranya jam 3 subuh nanti ya.
Mudah-mudahan semuanya lancar acaranya, Pak Awit Masyuri. Ya.
Terima kasih banyak sudah hadir Pak Awid malam hari ini.
Terima kasih banyak Bang Adi Prayitno sudah hadir malam ini di Prime News.
Diskusi sangat menarik.
Kita tunggu seperti apa besok acara reuni 2.
Kami akan segera kembali dengan sejumlah informasi menarik lainnya.
Tetap bersama kami di Prime News.